Kita akan lihat bagaimana unjuk rasa yang berlangsung.
Mungkin Anda bisa dengar saat ini sudah kosong.
Ya, Alvira, langsung saja saya mulai karena memang tadi beberapa detik yang lalu.
Memang tadi masa tadi sudah dibubarkan oleh pihak kepolisian.
Tadi mereka ditembakkan dengan meriam air dan juga gas air mata.
Dan saat ini mereka sedang menuju ke arah timur dan juga ke arah barat untuk membubarkan diri.
Anda bisa lihat memang di sini berantakan sekali.
Baik sampah karena memang tadi terkocar kacir.
Kita lihat memang tadi sempat ada insiden di mana ada sejumlah pihak kepolisian tadi.
Mereka masuk ada di antara massa, terus kemudian dikejar-kejar sama massa.
Akhirnya mereka bisa meloloskan diri masuk ke dalam gedung DPR.
Tapi akhirnya setelah itu masa berusaha untuk melemparkan berbagai macam barang ke arah pihak kepolisian.
Akhirnya dari pihak kepolisian akhirnya mengambil tindakan.
Mereka menembakkan gas air mata dan juga menggunakan watermelon untuk membubarkan massa.
Dan seperti yang saya lihat, konsentrasi massa yang terus bergerak beringsek ke arah barat, ke arah Slipi.
Anda bisa lihat ada ribuan orang di situ, hampir di sini tempat saya berada bahkan bisa dikatakan hampir relatif kosong.
Tinggal sisa-sisa sampah saja.
Sementara untuk yang ke arah timur kita juga bisa lihat itu adalah bendera-bendera mahasiswa.
Sehingga memang kita bisa lihat bahwa tadi demonstrasi di sini memang bisa dilihat memang berasal dari berbagai macam elemen.
Tapi mereka tidak bisa dikatakan kompak.
Artinya memang mereka mengusung agenda yang sama tapi untuk tidak di bawah satu komando.
Sehingga memang ketika memang ada satu orasi, ada pihak lain yang tidak orasi.
Melainkan juga mukul mukul pagar dan mukul mukul misalnya bakar bakar spanduk.
Dan hal itu memang sangat disayangkan.
Padahal memang mereka memiliki tujuan yang sama.
Nah, saat ini memang kita lihat pihak kepolisian tidak ada yang keluar dari gedung DPR sendiri.
Mereka masih berada di dalam kompleks DPR.
Mereka masih bisa dikatakan menahan diri.
Artinya mereka tidak melakukan pengejaran setidaknya dari gedung DPR itu sendiri.
Kita bisa, tapi memang sudah ada sejumlah pasukan yang disiapkan di dalam DPR itu sendiri.
Kita bisa lihat bahwa memang mereka sudah menggunakan tameng.
Anti huru hara, pakaian anti huru hara.
Sebentar kita lihat.
Dan juga mau kita lihat juga mobil water cannon sudah disiapkan.
Apabila nanti kalau misalnya ada antisipasi atau misalnya masa kembali menuju ke arah DPR MPR lagi.
Baik, Dito, bisa tadi kita belum sempat melihat bagaimana gambarannya pemicu.
Tadi Anda mengatakan pemicu awal adalah mahasiswa yang melemparkan sejumlah barang ke arah gedung.
Pada saat itu berlangsung, apakah para pimpinan DPR masih berada di lokasi atau pertemuan tadi yang berlangsung antara mahasiswa dan pimpinan DPR sudah berakhir?
ya terkait hal itu akhirnya mungkin dapat saya luruskan
Saya tidak melihat siapa yang melakukan pelemparan.
Tapi memang kita bisa lihat massa memang melakukan pelemparan ke arah pihak kepolisian yang berjaga di dalam gedung DPR itu sendiri.
Sehingga memang tadi sempat akhirnya membuat memancing reaksi dari pihak kepolisian untuk melakukan tembakan gas air mata dan juga tembakan meriam air.
Tapi tadi kembali ke pertanyaan Anda, apakah tadi anggota DPR masih berada di lokasi ketika kericuhan tadi terjadi?
Memang yang saya lihat sendiri memang pimpinan DPR sendiri mereka sudah masuk ke dalam pagar DPR sendiri.
Terus kemudian telah terjadi kericuhan kira-kira sekitar 10 menit sesudahnya.
Dan memang kita bisa di sini masih banyak asap.
Itu adalah sisa dari spanduk-spanduk yang dibakar.
Terus kemudian juga ada sisa dari tembakan gas air mata yang tadi dilakukan.
Oleh pihak kepolisian untuk membubarkan massa.
Dan kita lihat sekarang saat ini ada pihak kepolisian.
Mereka sedang berjalan mengarah kita.
Informasi ini adalah Kapolda.
Kita akan coba mendekat. Ambulan dong. Oh iya bener. Gua nggak tahu beneran video. Ini sih, Bang. Ya, makasih, Pak. Pak, maaf Pak ya. Mantap. Ya, baik, saat ini Anda tengah melihat bagaimana suasana di depan gedung DPR RI. Rekan saya tadi, Arya Dita.
Menyampaikan sempat terjadi gesekan. Informasi awal ada massa yang tidak diketahui apakah berasal dari mahasiswa.

Untuk membubarkan masa yang tadi hari melakukan aksi unjuk rasa di depan DPR.
Yang meminta sejumlah tuntutan.
Di antara misalnya untuk menjaga harga sembako.
Mengatasi kelangkaan minyak goreng curah.
Terus kemudian harga Pertamax dan Pertalite dan lain-lain.
Tapi satu hal yang diminta oleh masyarakat di sini adalah.
Untuk mencegah atau setidaknya menolak.
Dan juga perpanjangan masa presiden selama 3 periode.
Dito, saya melihat bagaimana pihak keamanan berusaha untuk memukul mundur aksi massa.
Ini arah yang ke Selipi ya. Bagaimana untuk arah yang sebaliknya, Dito?
Ya, untuk arah sebaliknya mungkin kita.
Kita akan coba putar aja, kita langsung lihat aja ya, Elvira.
Karena gambar lebih berbicara hitam, memang kita bisa lihat bahwa memang di sini ada sejumlah kendaraan taktis.
Yang kembali keluar dari gedung DPR untuk memberi backup kepada tadi mobil Barakuda yang tadi sebelumnya sudah keluar.
Meninggal terlebih dahulu.
Nah, kita akan mengarah ke sisi barat.
Memang kita bisa lihat di kejauhan masih ada panji-panji atau spanduk atau bendera dari mahasiswa atau massa yang tadi berorasi.
Dan setidaknya kita lihat bahwa mereka berada dalam jarak yang lebih dekat ketimbang tadi masa yang tadi pukul mundur ke arah Slipi.
Di depan ada Kapolda, Imron.
Dan kita akan coba mendekat.